Peluncuran pertama konsep Merdeka Belajar.
Menteri Pendidikan dan Kebudayaan Nadiem Makarim.
Memastikan ujian nasional pada 2020 mendatang menjadi yang terakhir.
Hal itu disampaikan Nadiem dalam rapat koordinasi bersama.
Kepala Dinas Pendidikan Provinsi dan Kabupaten Kota se-Indonesia Rabu pagi.
Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan akan mengganti ujian nasional.
Dengan dua metode lain pada 2012.
Pertama, asesmen kompetensi minimum.
Yang menekankan aspek literasi dan numerasi.
Dengan tujuan lebih meningkatkan kemampuan kognitif siswa.
Dan kedua, survei karakter.
Dan bisa menjadi bahan evaluasi sekolah.
Adapun USBN yang dilaksanakan di tingkat SD.
Akan diganti dengan ujian mandiri.
Yang mekanismenya dilakukan sekolah masing-masing.
Untuk 2020, UN akan dilaksanakan sesuai seperti tahun sebelumnya.
Tapi itu
Terakhir UN seperti format sekarang diselenggarakan.
Di tahun 2021 UN itu akan diganti.
Menjadi asesmen kompetensi minimum dan survei karakter.
Wakil Presiden ke-12 RI Jusuf Kalla punya pandangan berbeda.
Tentang rencana penghapusan ujian nasional. Mas Menteri tadi kan.
Menurut JK, bila UN ditiadakan, pelajar tidak akan belajar dengan giat.
Yang pada akhirnya akan melahirkan generasi yang lemah.
Mas Menteri Nadiem kan mengatakan.
Ujian nasional, tapi akan diganti suatu sistem evaluasi.
Bagi saya okey, tetapi kalau hilangkan suatu ujian nasional.
Itu bahayanya ialah masyarakat.
Masih siswa itu tidak akan belajar dengan betul lagi.
Tidak belajar dengan keras lagi.
Akan menyebabkan kita menghasilkan generasi lembek.
Kebijakan penghapusan ujian nasional yang diinisiasi Kemendikbud ini.
Merupakan bagian dari empat langkah inisiatif Kemendikbud.
Sebagai bentuk program kebijakan Merdeka Belajar.
Tim Liputan CNN Indonesia.